Warga Kota Garut, Jawa Barat merayakan Idul Fitri 1 Syawal 1445 Hijriah di pusat Kota Garut.
Usai sholat Idul Fitri pagi tadi, warga berkumpul di alun-alun kota. Rabu pagi, warga Garut memenuhi
Alun-alun dan jalan raya menggelar sholat Idul Fitri bersama. Usai pelaksanaan sholat, warga
Berkumpul bersama keluarga di pusat kota untuk menikmati momen kebersamaan Lebaran. Momen ini
Jadi momen satu tahun sekali untuk berkumpul bersama keluarga sambil menikmati suasana kota.
Garut. Kita langsung menuju Garut, Jawa Barat. Sudah ada jurnalis Kompas TV, Abel Insani di sana. Abel,
Bagaimana kemeriahan Lebaran di Kota Garut? Ya, Glenis dan juga saudara, untuk kemeriahan di
Kota Garut pada Lebaran tahun ini memang meriah sekali ya, apalagi tadi pagi kita
Sudah melihat sendiri bagaimana situasi dan kondisinya di alun-alun Garut ini dipenuhi warga.
Garut yang melakukan sholat Idul Fitri bersama. Tidak hanya di alun-alun saja, Glenis, tapi di
Pelataran masjid, lalu juga di jalan raya sekitar alun-alun ini juga penuh. Dan pada akhirnya ada
Rekayasa lalu lintas yang diberlakukan karena ada jalan yang ditutup dan harus ada pengalihan dari
Lalu lintas itu sendiri. Untuk saat ini saya berada di alun-alun Kota Garut. Nah, di sini Glenis dan juga
Saudara, masih banyak warga yang sedang merayakan Lebaran dengan keluarga. Salah satunya ini ada di sebelah saya nih. Saya
Udah mau kenalan langsung ini. Halo, selamat siang. Siang, siang, Mbak. Dengan siapa ini? Dengan Pak Cecep.
Pak Cecep. Pak Cecep ini lagi ngapain nih di alun-alun? Ya ini lagi main-main aja, ngajak.
Anak-anak. Oke. Kan. Ini merayakan Lebaran gitu, Pak Cecep? Iya. Gitu. Sama siapa aja nih, Pak Cecep? Sama keluarga. Sama keluarga. Siap mana?
Apa siapa aja nih yang diajak nih? Ini saudara sama ya sama ibu, keluarga aja. Keluarga aja. No, ini berarti yang
Duduk di Ini anak, ini saudara. Oh, anak dan saudara. Ini lagi main apa nih ceritanya nih? Ini lagi main.
Sepeda listrik. Sepeda listrik. Oke, ini boleh ya satu-satu. Ini namanya siapa nih yang cantik?
Namanya siapa? Sakila. Sakira. Yang ini namanya siapa? Jepri. Oke, yang ini?
Oke, malu ya. Oke, ini berapa nih kalau nyewa-nyewa sepeda listrik kayak gini? Ini setengah jam 25. Oh, oke.
Ini cukup terhibur ya? Ya, terhibur. Tadi pengen ke sini naik ini gitu. Oh, pengen ke sini naik ini. Naik sepeda ini ya.
Emang saudara-saudaranya ini lagi mudik ke Garut apa seperti apa? Di asli sini sih, enggaknya lagi. Oh,
Liburan aja, main-main aja. Mumpung libur dan Lebaran ya. Nah gitu. Oke. Kamu seneng nggak? Seneng ya. Kamu
Senang nggak? Senang. Oke, terima kasih. Lanjut lagi Pak Cecep. Terima kasih atas waktunya bersama Kompas TV. Dadah.
Dadah dulu dong. Dadah. Oke, inilah dia salah satu kemeriahan atau keceriaan dari anak-anak dan juga
Keluarga, dari orang tua yang membawa saudara ataupun juga anaknya bermain-main di alun-alun.
Kota Garut, karena memang di sini ada beberapa permainan dan juga ada beberapa fasilitas yang
Disediakan seperti sepeda listrik ini. Hanya dengan membayar 25.000 ini bisa menyewa selama setengah jam, anak ceria, orang tua juga.
Senang. Lalu juga ada beberapa permainan juga seperti permainan motorik. Ini memang di
Khususkan bagi para balita atau juga anak-anak yang ingin belajar tapi sambil bermain di ruang terbuka.
Untuk saat ini situasinya masih ramai meskipun untuk perayaan Lebaran di Kota Garut ini tidak hanya
Saja, tapi juga ada yang menerbangkan balon, lalu juga ada yang bersilaturahmi ke tempat keluarga.
Artinya ada yang istilahnya kalau di sini tuh mudik lokal gitu ya. Terus ada juga yang makan.
Bersama dengan keluarga di suatu tempat, karena memang untuk momen Lebaran ini menjadi salah
Satu momen satu tahun sekali yang sangat penting untuk bertemu dengan keluarga, melakukan aktivitas.
Dari bangun pagi sampai nanti tidur lagi. Jadi ini saya.
Saya juga pengen banget nyobain Glenis gimana sih sepeda listrik.
Ya, Abel, tahan dulu nih sebelum ikut sewa sepeda listrik.
Saya ingin juga tanya bagaimana apakah di hari pertama Lebaran ini masih ada pemudik yang datang ke Kota Garut?
Tetapi memang sudah tidak sebanyak Hamin 2 atau juga Hamin 3.
Artinya kalau hari ini memang sebagian besar sudah berada di Garut.
Karena Garut ini juga menjadi kota tujuan di mana para pemudik dari Jakarta menuju ke Garut ini sebagian besar sudah ada di Garut.
Tapi memang masih ada yang mudik dari Jakarta menuju ke Garut.
Pada pagi hari ini karena dikarenakan ada faktor-faktor yang membuat mereka tidak bisa mudik kemarin begitu.
Seperti misalnya tidak bisa meninggalkan pekerjaannya sehingga baru bisa mudik hari ini.
Tapi itu pun tidak menjadi masalah selama bisa mudik dan bertemu dengan keluarga.
Jadi mereka masih tetap senang meskipun seperti itu, Ganis ya.
Ini di Kota Garut sendiri pada siang hari ini memang beberapa titik terlihat ada yang macet.
Ini memang lengang begitu, artinya dari masyarakat ini mempunyai tujuan pada siang hari ini untuk berkunjung ke suatu tempat.
Misalnya seperti ke alun-alun atau juga seperti ke tempat saudara atau berkunjung ke daerah lain.
Atau berkunjung ke daerah lain meninggalkan Garut, tetapi masih dalam suasana Lebaran dan merayakan Lebaran bersama dengan keluarga.
Belinsani, dan salam juga untuk teman-teman liputan di sana.